Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Semoga apa yang Papa bilang benar.
Kalau Mas Al udah cinta sama aku.
Kalau penantian aku selama ini.
Ternyata tidak sia-sia.
Udah istirahat.
Ada apa ini?
Gak ada apa-apa sih, Ma.
Mungkin apa ya?
Perayaan aku udah keluar dari ICU kali ya.
Ya ampun, Al.
Syukur alhamdulillah kalau gitu.
Mudah-mudahan kamu bisa cepat pulih.
Terus diizinin pulang sama dokter.
Nanti kumpul lagi sama keluarga.
Ketemu sama Rena.
Kamu kangen kan?
Dari tadi Al belum balik.
Coba aku telepon deh.
Di rumah sakit, Pak.
Cuman saya lagi di taman rumah sakitnya.
di rumah sakitnya
Rumah tangga gue sama Nino bisa dipertahanin.
Orang tuanya Nino pasti kan gak mau Nino bercerai dua kali.
Gue masih gak tenang.
Ini barusan ada kiriman buat kamu.
Kayaknya hadiah deh.
Dari siapa, Ma?
Mama juga gak tahu.
Yaudah, Mama tinggal ya.
Mau beres-beres dulu.
kamu makin suka
Kamu jangan sedih lagi ya, Sa.
Jadi Nino yang ngirim ini.
dia yang beli
Ternyata dia masih ada niat untuk mempertahankan pernikahan ini.
Nino udah dinasihatin ya sama mama papa.
Udah, gak usah dipikirin.
Yang terpenting sekarang.
Nino udah berusaha romantis lagi sama gue.
Ya, ini ternyata yang ngasih aku hadiah itu Nino.
Dia ngasih aku cincin berlian.
Ini ada kartunya.
Aduh, Mama seneng.
Lihat kamu dikasih.
Mudah-mudahan setelah ini hubungan kalian makin mesra.
Cantik banget loh cincinnya.
Nino pinter ya.
Selamat siang, Pak Nino.
Aku masak buat kamu.
Ruangan kamu kan AC.
Jadi aku beliin buat kamu.
Biar kamu gak kedinginan.
Aku sadar.
Aku sudah keterlaluan dengan Elsa.
Meskipun perasaanku sudah berubah.
Tapi sebagai suami.
Aku harus tetap bisa menjaga perasaan hatinya.
Lebih baik hari ini aku pulang cepat.
Biar aku ada banyak waktu untuk Elsa.
Sekarang Andin sudah sadar.
Jagain dia ya.
Al sekarang sudah ada.
Mama udah beliin makanan buat kamu loh, Al.
Pasti kamu belum sempat makan.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
nanti ya papa
Ya Allah, semoga.
Kalau Mas Al udah cinta sama aku.
Kalau penantian aku selama ini ternyata tidak sia-sia.
Jangan latihan saya terus.
Waalaikumsalam. Hati-hati ya.

Bilang benar. Kalau Mas Al udah cinta sama aku. Kalau penantian aku selama ini ternyata tidak sia-sia.
Udah istirahat, jangan latihan saya terus.